Harus berapa kali aku kasih tahu sama mama, aku nggak mau.
Aku gak mau di penjara, Ma.
Dan aku juga gak mau ke kantor polisi sekarang.
Lepasin aku, Ma.
Lepasin aku, gak mau ditahan lagi, Mas.
Enggak, Elsa, jangan. Elsa. Sudah ditangkap.
Ada seseorang yang memberitahukan informasi tentang keberadaan preman itu ke Randy.
Dan orang yang memberitahukan informasi itu adalah Elsa.
Kok bisa Elsa? Gimana sih maksud aku gak ngerti.
Elsa adalah orang yang memerintahkan preman itu untuk menyerang Nino dan Rafael.
Nino kan itu kan suaminya.
Elsa bilang katanya dia nggak suka Nino terus menerus mengurusi masa lalu kamu.
Jadi sebenarnya gue pengen ngasih tau lo sesuatu.
Sebenarnya gue sama
Nino itu lagi nyelidikin kasus pembunuhan Roy.
Menyelidiki kasus pembunuhan Roy.
Lo denger dulu ya, Mbak.
Kita itu lagi cari siapa pembunuh Roy sebenarnya.
Dan kita juga kerjasama sama Kak Rafael.
Bukannya waktu itu Elsa bilang sama aku ya.
Kalau dia juga ikut menyelidiki kasus aku.
Tapi kenapa sekarang Elsa mau mencegah mereka?
Mas.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
Siapa yang telpon?
Aku gak mau datang ke sana.
Aku gak mau datang.
Datang? Datang ke mana?
Siapa yang tadi telpon?
Ya Allah, Elsa.
Tangan kamu sampai gemetaran begini, kenapa?
Polisi nelfon aku, Ma.
Mereka minta aku datang ke kantor polisi untuk ngejelasin soal Mateo.
Aku.
Gak mau, Ma.
Aku gak mau datang ke sana, Ma.
Kalau misalkan aku datang ke sana.
Aku bisa ketahuan jelas kalau aku pelakunya, mah.
Aku gak mau di penjara, Ma.
Mama, aku gak mau di penjara, Ma.
Aku takut, Mas.
Ya Allah.
Mama rasanya mengalami dejavu.
Kamu kenapa sih? Kamu jangan diem aja dong.
Kamu harus cerita sama mama. Kamu duduk.
Ceritain sama mama ada apa?
Iya, Ma. Aku yang membunuh Roy.
Saudari Elsa, apa benar Anda disuruh datang ke rumahnya?
Kamu juga pernah dipanggil polisi.
Atas tuduhan kasus pembunuhan Roy.
Kita bertahun-tahun membiarkan Andin yang menanggung semua kesalahan kamu.
Saat itu kamu berjanji, Elsa.
Saat itu kamu janji kamu gak akan melakukan hal buruk lagi.
Tapi lihat sekarang.
Gak ada perubahan sedikit pun.
Kamu gak berubah, Elsa.
Sampai kejadian buruk itu.
Terulang lagi hari ini.
Aku nggak tahu kalau kejadian ini bakalan kayak gini.
Sekarang kamu itu disadarkan bahwa semua yang kamu lakukan itu ada konsekuensinya.
Memohon sekali. Enggak, aku gak mau.
Harus berapa kali aku kasih tahu sama mama, aku nggak mau.
Aku gak mau di penjara, Ma.
Dan aku juga gak mau ke kantor polisi sekarang.
lepasin aku gak mau ditahan lagi ma
enggak elsa jangan

seperti hilang jejak mama

aku telepon aja ya

sayang banget biar vindanya
Mereka di mana. Bisa langsung tahu.